Presiden Jokowi meminta kepada Presiden dan Wakil Presiden terpilih Prabowo Gibran.
Segera mempersiapkan diri untuk membuat perencanaan program kerja.
Hal tersebut disampaikan Presiden usai menghadiri acara Rakerkernas tahun 2024 di AIS BSD Tangerang, Rabu pagi.
Jokowi meminta presiden dan wakil presiden terpilih segera membuat perencanaan terkait program kerja.
Yang sebelumnya telah dikampanyekan di hadapan publik.
Jokowi juga bilang pemerintah akan mempersiapkan kebutuhan untuk membantu proses transisi.
Yang sudah dikampanyekan untuk masuk nanti setelah pelantikan langsung kerja.
Pemerintah sendiri akan membentuk tim transisi untuk membantu. Enggak.
Ini kita itu menyiapkan agar transisinya itu bisa berjalan mulus dan baik.
Sehingga presiden, wakil presiden terpilih bisa langsung bekerja.
Bekerja setelah dilantik itu kalau itu juga diminta dari Presiden dan Wakil Presiden terpilih.